Begini, saya harus menemui Paman Sanusi.
Benar, Paman. Saya dan Yanto yang mengalaminya.
Kamu ini ada-ada saja, Kamal.
Bukan kami berdua saja, Paman.
Rati dan Niken juga didatangi.
Sekarang malah mereka ketakutan karena didatangi makhluk cebol itu.
Takutlah pada Allah.
Bukan takut pada setan ataupun iblis.
Allah berfirman di dalam Al-Quran, Surat Luqman ayat 33.
Yang artinya, sesungguhnya janji Allah itu adalah benar.
Maka jangan sekali-kali kehidupan duniawi mempengaruhi, memperdayai kamu.
Dan jangan pula setan memperdaya kamu di dalam mengingat Allah.
Selama ini kamu pasti sudah lupa dengan sholat 5 waktu.
Dan perintah yang diajarkannya.
Karena kamu jauh dari ajarannya, maka kamu gampang didatangi oleh makhluk itu.
Memang sekarang ini saya jarang sholat.
Sebenarnya setan itu hanya menakut-nakuti manusia dengan cara meminjam tubuh anak cebol itu.
Kalau kamu tidak mau lagi didatangi mereka, lakukanlah sholat 5 waktu.
Dan perbanyaklah mendekatkan diri pada Allah, bukan pada kehendak duniawi.
Mengerti kamu, Kamal.
Sebentar lagi bakal ada korban lagi.
terima kasih pak
Siapa?
Kalian?
terima kasih pak
terima kasih pak
Kamu.
Iya.

kamu berkosa dengan aku

oh itu hebat pak
itu lagi bijak

Hah?

Tolong! Tolong! Tolong! Tolong!
Kamu tunggu sebentar di sini ya.
Sebentar, kamu tunggu.
Nah, ini bagaimana nih?
Kamu di sini saja.
Sebentar saya kembali.
Kamu tunggu ya.
ke tempat kita

ha sudah datang
jauh alien tambahan nya cam
itu kantor prediksi

terima kasih nek